Saya benar-benar meminta maaf kepada seluruh pengurus pusat Muhammadiyah di seluruh Indonesia.
Setelah mengancam warga Muhammadiyah di media sosial beberapa waktu lalu, Jauh-jauh nya.
Peneliti muda di bagian riset dan inovasi nasional BRIN Andi Pangerang Hasanuddin.
Akhirnya buka suara dan meminta maaf.
Ditemui di rumah orang tuanya di Desa Diwek, Jombang, Selasa sore.
Andi mengaku komentar bernada ancaman itu murni kesalahan pribadi.
Itu murni dari rasa emosional dan ketidakbijaksanaan saya dalam menanggapi berbagai komentar.
Yang selama ini menyerang pihak Prof. Thomas Djamaluddin.
Dan memang kebanyakan yang menyerang tersebut adalah dari warga Muhammadiyah.
Yang sepertinya tidak terima dengan penjelasan Prof. Thomas Djamaluddin.
Terkait dengan metode hisab rukyat yang digunakan.
Kapolres Jombang AKBP Muhammad Nur Hidayat mengatakan.
Pihaknya masih terus melakukan pemeriksaan terkait kasus ini.
Terlapor dugaan kasus ujaran kebencian dan ancaman pembunuhan terhadap warga Muhammadiyah itu.
Bahkan hadir saat pemeriksaan sebagai saksi Selasa kemarin.
Kita melaksanakan pemeriksaan dari Satreskrim.
Penyidik melakukan pemeriksaan terhadap terduga APH.
Sudah kita ambil keterangan, memang pada intinya sudah mengakui.
Kita.
Masih saksi dulu ya, karena kan ini bersifat pengaduan.
Sebelumnya, Andi Pangerang dilaporkan oleh pimpinan daerah Muhammadiyah Jombang.
Karena komentarnya di Facebook.
Andi diduga menyebarkan ujaran kebencian dan ancaman pembunuhan terhadap kelompok Muhammadiyah.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.